Ya, ini sudah bulan Agustus, bulan kemerdekaan begitu ya.
Dan kemerdekaan Indonesia melewati proses perjuangan panjang.
Baik sebelum hingga sesudah proklamasi di tahun 1945.
Seorang kakek purnawirawan Brimob berusia 96 tahun di Banyumas, Jawa Tengah.
Memberikan gambaran bagaimana perjuangan baik sebelum Indonesia merdeka.
Hingga saat mempertahankan kemerdekaan dari berbagai upaya pemberontakan.
Dan informasi ini sekaligus menutup jumpa kita kali ini. Saya Lady Molly.
Dan saya Aldi Hawari, kami mengucapkan terima kasih atas kebersamaan Anda.
Selamat pagi, selamat beraktivitas, dan sampai jumpa.
Kelurahan Arcawinangun.
Timur, Kabupaten Banyumas.
Atau PETA pada masa pendudukan Jepang. Martoyo terus berlatih militer saat bergabung dengan PETA di Tangsi.
Cilacap. Setelah
Proklamasi kemerdekaan 1945, berbekal menjadi anggota PETA, Martoyo kemudian
Gabung dengan Tentara Republik Indonesia.
Mengalami masa agresi militer Belanda pertama di Ambarawa dan sempat menyamar hingga mengikuti perang gerilya. Arep pindah, arep pindah nggon ning bingung ki senjatane keprimen. Sing Palagan Ambarawa kuwi ya. Iya, Palagan Ambarawa. Banjur kuwi gawe anu lah sing engko wong mati apa.
Ini Kasuraga ya. Kasuraga, ya. Ya, senjatanya gue Dimasukin di dalam kasuraga, terus tentara-tentara pada nyamar di mungkin pakai nyamar terus yang liwati apa? Liwati Pos Iya, pemeriksaan ya. pos, Kak. pemeriksaan. Waktu semono. Paling ngambar apa? Sekang di gue. Baju biru. Oh, baju.
Gerilya. 3 tahun setelah Indonesia merdeka, Martoyo kemudian bergabung menjadi anggota Brimob Angkatan Pertama.
Berlanjut saat menjadi anggota Brimob. Martoyo bersama Kesatuan Brimob bertempur melawan pemberontakan Angkatan Umat Islam DITII hingga pemberontak Permesta di
Baru hingga Padang. Wah, itu pada waktu di Karangpucung, Karangpucung Lumbir. Nggih. Gimana itu ceritanya? Warung, warung dia itu masih kuat untuk ya, sampai menerimakan, Meneriakkan, meneriakkan kita ini Dianggap kafir, Orang kafir, Ya, kafir. orang kafir. Pimpinan Bung Karno, Jadi Bung Karno ke orang kafir. Oh, gitu. Itu pendengaran kita.
Saat perang itu. Iya, karena kalau saya pengalaman perang itu menurut.
Wilayah dari pergerakan DITII. Ketika itu kaki kiri Martoyo tertembak dan
25 cm. Orang nasar nggak anu nembak orang ngerti jane.
Nembok-nembok ya tok. Bareng kene arep ngejar kana munggah ora bisa mlaku. Kakinya. Jadi aku ngomong karo kancane, aku kena. Ya, terus aku njukut baterai.
Cincin kena celana aku cincin kena ini. Oh, aku sing kena ya, aku ngomong aku sing kena. Lalu orang.
Bolong ora. Bolong. Bar kuwe terus wengi kuwe uga dikirim maring Selasa.
Nang Cilacap diperiksa.
Diukur karo kuwe alat ana disogok nang ngene.
Lah kuwi nembe aku kerasa lara.
Sebulane jere pelurune kuwe nang anu Kejepit kuwe nang. Nyelap.
Tulang apa.
Meski usianya sudah lanjut,
Martoyo yang pernah menjalani pendidikan militer pada masa pendudukan Jepang.
Masih mengajarkan kedisiplinan kepada anak cucu.
Martoyo adalah satu dari pejuang yang masih hidup.
Dan menjadi saksi sejarah baik sebelum merdeka atau perjuangan setelah merdeka.
Kondisi Martoyo yang sudah semakin tua.
Kini hanya bisa beraktivitas sangat terbatas.
Sehari-hari, Martoyo hanya bisa fokus untuk bisa kembali kepada sang pencipta.